Kita sudah keluarkan surat keputusannya dan sudah ada TR-nya ke seluruh jajaran pemberitahuan.
Ada 71 perwira tinggi yang kita mutasi.
Ini merupakan satu mutasi biasa, pergantian biasa yang terjadi di Polri.
Dan melalui proses mekanisme Wanjakti.
Ya, Kepala BNN kan kita kan juga sudah terima kepresnya tentang pemberhentian Komjen Anang sebagai Kepala BNN.
Dan juga pengangkatan Pak Budi Waseso sebagai Kepala BNN.
Ada yang kepentingan organisasi, ada pembinaan karier, ada regenerasi, ada memberikan pengalaman-pengalaman tertentu.
Karena Pak Buas kan memang cukup bagus di dalam sepak.
Terjangnya. Oleh karena itu kita uji pada bidang yang lain.